Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan bersama polisi kembali memeriksa tumpukan karung yang diduga mengandung limbah berbahaya.
Dalam pemeriksaan itu, petugas menemukan bongkahan material soda api.
Sementara di Bekasi, warga temukan gorong-gorong yang diduga sebagai saluran pembuangan limbah.
Tim Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan bersama Polres Karawang kembali memeriksa tumpukan karung yang diduga mengandung limbah bahan berbahaya dan beracun atau
3. Tumpukan karung limbah ini berada di Kampung Citaman, Desa Taman Sari, Kecamatan Pangkalan, Kabupaten Karawang.
Selain untuk mencari bukti, petugas juga memeriksa seberapa parah kerusakan lingkungan yang diakibatkan tumpukan limbah berbahaya itu.
Petugas menemukan bongkahan bahan material kaustik soda atau soda api.
Kaustik soda ini berbahaya karena bersifat korosif dan dapat menimbulkan iritasi kulit.
Jadi dari Kementerian Lingkungan Hidup itu melakukan komunikasi dengan pihak kita.
Dari Polres Karawang untuk sama-sama melakukan joint investigasi.
Karena ini kan dianggap serius terkait dengan penanganan penyidikan dan terlebih lagi penanganan untuk pencemaran lingkungannya.
Sementara itu, aparat desa setempat tidak mengetahui siapa yang mengizinkan penyimpanan karung-karung limbah berbahaya itu.
Sedikitnya, tiga orang warga Desa Taman Sari menderita iritasi kulit dan luka bakar setelah memegang karung.
Yang punya lahan juga nggak tahu. Kita juga sebagai pemerintahan desa juga nggak tahu. Tahu.
Taunya ada berita aja gitu.
Ada aduan dari warga Bapak nggak, Pak? masyarakat
Ada keluhan nggak, Pak?
Keluhan dari warga mungkin dia.
Namanya warga di sini kan udah biasa pegang-pegang karet ban apa dikira apa kalau ya.
Ada berapa orang itu, Pak?
Tiga orang adalah. Tiga.
Sebuah gorong-gorong berukuran besar ditemukan warga di Sungai Cibeet di salah satu kawasan industri Cikarang, Bekasi.
Gorong-gorong itu berukuran 4 x 3 meter dengan panjang sekitar 12 meter.
Warga bersama pencinta Sungai Cibeet menemukan gorong-gorong saat memeriksa kawasan itu.
Mereka menduga gorong-gorong ini menjadi saluran pembuangan limbah ke sungai tanpa melewati proses penjernihan terlebih dahulu.
Untuk memastikan kandungan limbah, warga mengambil sampel air untuk diuji di Badan Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi.
Selain limbah cair, warga juga menemukan bekas kontainer rusak di tengah Sungai Cibeet.
Tim Liputan, Transmedia.